Tim gabungan Basarnas telah melakukan upaya pencarian selama 7 hari.
Terhadap dua wisatawan asing asal Jerman dan Austria.
Standar pencarian orang hilang tim Basarnas dilakukan selama 7 hari.
Namun berdasarkan permintaan keluarga, pencarian akan tetap dilakukan hingga 2 hari ke depan.
Selama sepekan ini pencarian dilakukan melalui penyisiran laut.
Dengan menggunakan reboat serta pemantauan dari atas tebing.
Namun cuaca ekstrim dengan ketinggian gelombang antara 2,5 hingga 4 meter membuat pencarian terkendala.
Kita akan memperpanjang operasi SAR ini dan mentoleransi 1 sampai 2 hari ke depan.
Namun tidak ada tanda-tanda ditemukan dan operasi SAR ini akan kita hentikan.
Sebelumnya dua wisatawan asal Jerman dan Austria ini hilang terseret arus gelombang Pantai Diamond.
Nusa Penida pada Selasa 3 Januari lalu.
Kedua korban ini dilaporkan digulung ombak saat menolong wisatawan lainnya yang tenggelam.
Petugas mengimbau kepada seluruh wisatawan yang beraktivitas di pantai.
Untuk lebih waspada, terlebih saat kondisi cuaca masih tidak stabil di bulan Januari ini.
Ketiga ini kami sudah melakukan.
Pencarian dengan melibatkan dua tim. Yang pertama dari Seru Darat.
Saudara Tidur melaksanakan pemantauan dari atas dan di bawah di bibir pantai.
Dari atas tebing memantau.
Sebelumnya pada pekan lalu di lokasi yang sama,
Wisatawan asal Malaysia juga hilang terseret ombak saat menolong wisatawan yang tenggelam.